Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Rabu menggelar sidang dengan agenda pembelaan terdakwa Surya Darmadi.
Kuasa hukum menegaskan terdakwa taat aturan dalam pengelolaan izin usaha kelapa sawit di Provinsi Riau.
Terdakwa pemilik PT Duta Palma Group Surya Darmadi terjerat kasus dugaan korupsi usaha perkebunan kelapa sawit tanpa izin di Provinsi Riau periode 2004 hingga 2012.
Atas kasus itu, Surya Darmadi dituntut jaksa penuntut umum pidana seumur hidup dengan denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Dalam agenda nota pembelaan kali ini, kuasa hukum terdakwa Junifer Girsang menegaskan kliennya taat aturan dalam pengelolaan lahan dan telah mengantongi izin dari Bupati Indragiri Hulu.
Usai membacakan pembelaan tim kuasa hukum, sidang ditutup dan akan kembali dilanjutkan pekan depan dengan agenda pembelaan dari terdakwa.
Ini klien saya ini sudah mengajukan secara resmi permohonan terhadap keterlanjuran memasuki kawasan hutan tersebut.
Namun yang menjadi kita kaget adalah kejaksaan melakukan proses kepada klien kami ini yang menyatakan bahwa memasuki kawasan itu adalah merupakan tindak pidana.